Istirahat aja deh. Daripada kepikiran terus.
Kok buru teriak? Rafa nggak boleh tahu kalau maminya takut.
Tuh gimana, diterima nggak lamarannya Babe Benny?
Ngaca pakai sendok semen.
Babe teh istrinya udah tiga.
Masa mau nambah satu lagi?
Saya mah ogah jadi istri keempat.
Babe kan istri udah 3.
Masa mau ngejadiin Teh Ranti istri yang keempat?
Mendingan sama ayahnya Bella, Teh.
Sama Pak Rete.
Si jenggot hordeng warteg eta.
Anak-anaknya udah pada akrab kan?
Gak ada apalagi-apalagian.
udah mendingan para bubari bubari bubari bubari
Yuk, Pak Fali kita masuk. Mari, Bu.
Cewek jual mahal.
Dua karbon.
Kita pulang aja ya.
Istirahat aja deh.
Daripada kepikiran terus.
Rafa gak boleh tahu kalau maminya takut.
Aduh, ya ampun.
Kenapa cincin ada di sini sih?
Mas.
masuk saya butuh cina
Warga tolong, ada jin.
Ali, Ali, Ali, Ali, Rafa, aduh Ali, Rafa, Mami takut banget.
eh purwanti kenapa purwanti
Di dalam rumah saya ada jin Tomang.
Nanti Babi Dani yang akan tangkap jin tomang itu.
Babe sok tau pisan.
Emang Babe berani apa?
Apa sih yang nggak berani buat calon istri Babe?
Eh, bintang film.
Saya memang bintang film, Be.
Tapi untuk urusan yang kayak gini, Babe aja deh.
Namanya aja bintang film.
Namanya juga bintang film.
Kita hadepin jin tambang.
Nggak takut ah.
Loh, kok pada diem?
bapak aja deh
bapak aja deh
Kamu doang yang badannya gede.
Iya, Babe lebih gede dari saya.
Pokoknya masuk buruan.
Saya bantu dari doa aja, Be.
Sabar ya, Bu Ranti.
Nggak mau nanti saya jadi janda dua kali. Bunga.
Mana ayah sendirian lagi.
Duh, nggak ada yang nemenin aye.
Babe mau beresin semuanya.
Keluar kamu kalau berani.
Ayo keluar kalau berani.
Ih, dingin banget.
Yuk, kita masuk yuk.
Kita bantu dia.
Masih gedean.
Ya, Bu.
masih gedean bu eno

be be kenapa be
Si bintang film itu.
Om Edwin ada tuh di ruang tamu.
Lagi ketakutan dia.
Dasar pengecut.
Babi diri.
Kayaknya jinnya ada di kamar deh.
Pasti di kamar.
Kalau tidak, kalian semua tidak akan selamat.
Aku harus kasih tahu Om Edwin.
Ya Allah si Babe.
Kayak ayam sayur.
Apa Win, apa? Apa? Apa?
Si Jin Tomang itu pingin sama Teteh.
Jin Tomang itu pingin sama Teteh.
Pokoknya Teteh harus ikut sama dia.
Kalau enggak, semua warga di sini akan diteror sama dia.
Maksudnya dia mau.
Semuanya nggak akan diapa-apain kok.
Teteh juga tenang aja.
Teteh nggak akan diapa-apain sama jin tomang.
Kayaknya saya nggak berani tidur di rumah.
Saya juga, Teh.
ya kan ini rumah saya bukan rumah kamu
Kamu tidur di rumah kamu sendiri.
Kalau gitu gimana kalau Bu Ranti nginep di rumah saya aja?
Tapi makannya nggak banyak kan?
Kalau saya sih makannya sedikit, Bu Endang.
Kalau emang boleh.
Saya mau deh sama anak-anak nginep di rumah Bu Endang dulu.
Jadi 5 liter tuh, Bu Endang.
Mi, Rafa nggak mau diculik sama Jin Tomang.
Tante Ranti sakit ya?
Kalian nggak boleh sedih gitu dong kalau Tante Ranti sakit.
Mendingan gimana kalau gini aja.
Kita tangkapin jin Tomang buat Tante Ranti.
Bella, aku gak mau ah.
adam namanya kamu tegas
Kamu tega ya ngeliat Ali sama Rafa sedih begini?
Gara-gara Tante Ranti diculik sama Jin Tomang.
Ya udah kalau gitu kamu gak usah ikutan aja.
Nah, gitu dong.
Pokoknya yang pertama kita harus cari Mama Dio sama Dio.
Kan katanya Tante Sinta yang pelihara jin tomang itu.
Oh iya, kita bisa nemuin Dio di sekolah.
Nah, ini bagus.